Tanahnya yang seluas 200 meter persegi ditebus pemerintah dengan harga hampir 2 miliar rupiah.
Padahal harga pasaran tanahnya hanya sekitar 500 juta rupiah saja.
Untung, karena kalau kita beli rumah kita kayak gitu, terus dengan harga segini kita untung.
Yamti merupakan satu dari 44 warga Desa Kandangan, Semarang, Jawa Tengah yang mendapat ganti rugi.
Akibat pembebasan lahan proyek Jalan Tol Bawen Yogyakarta.
Rata-rata, warga menerima ganti rugi sebanyak 4 hingga 5 kali lipat harga tanah pasaran.
Di Desa Bawen total ada 50 bidang tanah yang harus dibebaskan pemerintah.
Dengan total anggaran mencapai 85 miliar rupiah.
Untuk mencegah munculnya calo tanah dalam setiap proyek pembebasan lahan,
Kementerian Agraria dan Tata Ruang Kepala BPN menerjunkan tim khusus.
Kita memiliki tim yang bisa mengidentifikasi dan harganya pun kita sesuai dengan standar dari appraisal.
Sehingga tidak mungkin ada calo-calo tanah, justru kita menyelesaikan permasalahan-permasalahan saat ini itu lebih mudah.
Memang ada permasalahan apabila ada sengketa, itu pun kita akan titipkan ke pengadilan.
Tol Bawen Yogyakarta nantinya akan menempuh jarak sekitar 71 km.
Total anggaran yang dibutuhkan untuk proyek ini mencapai 12 triliun rupiah. Iwan Hermawan, Dwi Ari, Semarang, Jawa Tengah.